Satu tongkang batubara yang mengalami tabrakan pada akhir April lalu di Teluk Palabuhan Ratu,
Masih dibiarkan karam oleh pihak PLTU Palabuhan Ratu.
Sementara warga mulai merasakan gatal-gatal jika terpapar air laut.
Petugas Dinas Lingkungan Hidup Provinsi Jawa Barat mengambil sampel air laut.
Ikan tangkapan, dan juga sejumlah biota laut untuk diperiksa kondisinya.
Sejak 28 April 2019, dua kapal tongkang batubara yang bertabrakan dan tumpah ke laut.
Menyisakan satu tongkang yang dibiarkan karam di Teluk Pelabuhan Ratu.
Akibat insiden ini, warga nelayan pantai Cipatukuran mengklaim terkena dampaknya.
Warga mengaku mulai merasakan gatal-gatal jika terkena air laut yang kondisinya makin keruh.
Sementara itu, ratusan karung batu bara telah terkumpulkan oleh warga dari tepi pantai.
Mereka bingung hendak dipindahkan ke mana batu bara tersebut.
Padahal warga telah dijanjikan akan dibayar ganti ruginya oleh pihak PLTU.
Namun hingga kini tak kunjung datang. Hari ini Bu warga? Dua. 2 hari ya. Dapat berapa karung Ibu banyak?
Ngambilnya dari tepi atau dari mana? Dari dalam di situ. Oh, dari dalam laut? Iya, dari dalam laut. Oh. Terus katanya tadi saya sempat dengar ada yang gatel rasanya kulit. Iya. Gatel? Iya, ada yang gatel. Gatel ya? Berbekas nggak, Bu? Enggak sih. Menanggapi hal tersebut, Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan
Serta Dinas Lingkungan Hidup Provinsi Jawa Barat.
Melakukan pengambilan sampel air laut, ikan, dan biota laut.
Untuk diperiksa lebih jauh dampak pencemarannya.
Hasil laboratorium akan menjadi rekomendasi.
Untuk keputusan hukum dari dugaan pencemaran yang terjadi.
Rencana seperti
Kita rencananya akan, ini tadi sudah berkoordinasi juga dengan.
Tim dari kementerian kita akan mengambil sampel air untuk mengetahui itu tingkat ininya yang di laut sama yang itu nanti.

Jadi nanti hasil dari di lapangan, hasil dari teman-teman KLH.
Dari teman-teman di provinsi, semuanya dari yang kabupaten juga nanti akan.
Di apa namanya, dirapatkan juga.
Itu bukan kewenangan kita untuk memutuskan.
Kita hanya mencari data dan informasi.
Pengumpulan data dan informasi dulu ya. Ya.
Sebelumnya belasan ribu kubik batu bara untuk pembangkit listrik tenaga uap.
Pelabuhan Ratu Sukabumi.
Tumpah akibat tabrakan dan mengotori laut.
Bahkan muatan batubara yang tumpah ini terdampar hingga ke tepi pantai.
Ahmad Fikri, Palabuhan Ratu, Jawa Barat.